Ujian sekolah dari rumah ternyata mempunyai kendala di sejumlah daerah seperti di Asmat, Papua.
Di mana para pelajar terkendala akibat sinyal internet yang tidak memadai.
Lalu seperti apa pihak sekolah menyikapi hal tersebut dan bagaimana nantinya pelajar melakukan ujian sekolah?
Kita akan bahas, sudah ada Pak Jody Effendi, Kepala Sekolah SD Darussalam Yayasan Pendidikan Islam Kabupaten Asmat.
Selamat malam, Pak Joni.
Selamat malam, Pak.
Baik, Pak Joni, jadi bagaimana kendala yang harus dihadapi di katakanlah di sekolah Anda begitu ya, atau di wilayah Kabupaten Asmat?
Berkaitan dengan harus ujian sekolah atau harus belajar dari rumah dengan menggunakan internet.
Nah, ini pastikan kondisinya berbeda di sana. Itu bagaimana yang Anda bisa gambarkan kepada kami?
Iya Pak, sejauh ini untuk ujian atau pembelajaran, apalagi yang sekarang di rumah.
Dan dianjurkan pakai internet, Pak ya.
Untuk secara umum kami mewakili dari SD saya sendiri Pak, di luar yang lain Pak ya.
Untuk SD saya ada beberapa yang bisa menggunakan internet via WA, kirim data segala macam.
Namun bagaimana dengan sekolah-sekolah yang lain sejauh ini tidak bisa sama sekali, Pak.
Ini tertentu aja menikmati internet ini.
Jadi kendala utamanya adalah sinyal ya?
Kendala utama sinyal.
untuk mendapatkan sinyal
Untuk mendapatkan sinyal internet itu satu, di sini kan via WiFi, Pak ya.
Ada beberapa yang pakai visa, terus ada beberapa yang pakai optik.
Ya, syukurnya di sini ini dari provider Moratel itu Pak sudah masuk di sini.
Dan di sini sudah berlangsung sekitar 2 bulan lalu.
Dan ini sangat membantu juga, hampir ya keseluruhan masyarakat di Asmat ini sudah melayani itu.
Tapi tidak seluruhnya, Pak ya.
Karena di samping biaya juga, terus pemasangan juga belum sepenuhnya.
Seperti apa kondisinya bagi sekolah-sekolah yang mungkin Pak Joni tahu harus kesulitan?
Atau belum bisa sebetulnya melakukan akses dengan internet.
Baik itu ujian sekolah ataupun belajar dari rumah dengan menggunakan internet.
Seperti apa gambarannya atau kondisinya di sana?
Gambarannya itu bervariasi, Pak, tergantung letak dan wilayah.
Kalau dalam kota sih masih bisa lah.
Sekalipun toh mungkin agak susah-susah dikit.
Tetapi secara umum untuk dalam kota ini ya.
Karena tidak seluruhnya masyarakat menikmati internet.
Dan yang sama sekali tidak bisa mengakses internet.
Bahkan mungkin juga telepon atau voice.
Ini ya daerah-daerah pelosok Asmat, Pak.
Dan itu sama sekali tidak bisa gitu.
Dan murni tidak ada internet gitu.
Oke, lalu dengan kondisi yang demikian,
Solusinya bagaimana yang dilakukan oleh pihak sekolah atau masyarakat di sana?
Pak Joni, dengan kondisi yang tadi Anda katakan tidak bisa sama sekali, susah.
Artinya kan ini ada kendala dan juga menyulitkan ya.
Solusi di sini kita masih berupaya, Pak.
Pertama, koordinasi juga dengan pemerintah daerah.
Terutama dari Dinas Pendidikan.
Terutama sekarang ini kita mau memasuki ujian akhir sekolah.
Kita juga lagi menunggu komando ini.
Formatnya seperti apa atau bagaimana.
Nanti kalau memang.
Memang ada upaya tertentu.
Ya kita laksanakan, Pak.
Kita terlepas dari itu tetap menunggu komando dari dinas tempat, Pak.
Belum ada kebijakan.
Atau belum ada solusi atas kesulitan ini?
Dari Dinas Pendidikan setempat, Pak Joni?
Terutama solusi untuk internet, Pak ya.
Kalau internet dari Dinas Pendidikan.
Tidak ada, Pak.
Ini rata-rata murni dari masyarakat untuk masyarakat.
Jadi pengelola-pengelola RT RW ini Pak yang berperan di sini.
Secara umum begitu, Pak.
Untuk peserta didik sendiri bagaimana, Pak Joni?
Yang Anda dengar mungkin ya dari murid-murid atau dari orang tua.
ini soal kendala internet belajar data internet
ini soal kendala internet belajar data internet belajar data internet
Belajar dari rumah yang agak sulit juga karena tidak semua bisa masuk internet.
Apalagi sampai harus ujian, itu bagaimana ceritanya?
Mengeluh sih mengeluh sih, Pak.
Satu, perang sekarang dengan posisi yang seperti ini.
Nah, sekarang murni mulai bangun tidur sampai tidur lagi bersama orang tua.
Kendala terutama pembelajaran itu sendiri, Pak.
Yang sebelumnya orang tua mungkin tidak secara umum memperhatikan atau segala macam.
Tapi ada juga yang orang tua sangat memperhatikan juga, Pak.
Artinya berbeda-beda kendala di lapangan ini, Pak.
Nah, untuk ujian sekolah dari rumah ini.
Nantinya apakah sudah ada juga seperti apa?
Apa urutannya begitu atau cara-caranya sudah di.
Sudah tahu semua pihak sekolah di sana di Kabupaten Asmat.
Untuk ujian di sekolah sejauh ini kita belum melaksanakan, Pak.
Belum melaksanakan, kita tunggu konfirmasi dari dinas tempat ini formatnya seperti apa.
Dan kayaknya sekarang sudah mulai berupaya ke arah situ, Pak.
Ujiannya apakah nanti via tugas terus dikirim ke sekolah.
Atau bagaimana? Kita juga lagi menunggu nih Pak.
Jadi belum ada keputusan formatnya akan seperti apa ya?
Tapi kalau dari belajarnya saja sudah agak kesulitan.
Karena tidak semua bisa mengakses internet di wilayah Kabupaten Asmat.
Atau internetnya sinyalnya cukup merata, belum semuanya bagus begitu Pak Joni?
Iya, betul, Pak.
Soal kemudian ada pembelajaran dari televisi, dari TVRI.
Nah, itu bagaimana?
Bukankah itu juga sebetulnya ada satu solusi ya?
Peserta didik agar bisa belajar lewat televisi misalnya?
Nah, ini sangat ditunggu-tunggu juga, Pak.
Ini bagian daripada harapan kita semua.
Artinya dari TVRI itu sangat membantu lah Pak.
Macam di sini nih, terutama di Darussalam ini.
Beberapa guru itu kan ada tuh SMS grup ke satu kelas itu.
Macam kelas 1A atau kelas 1B itu punya grup sendiri Pak, grup SMS itu.
Jadi di SMS ke semua orang tuanya semua.
Supaya memperhatikan jadwal yang ada di TV.
Atau jadwal yang sudah diberikan di TV itu.
Dan setelah itu nanti sudah mengerjakan soal-soal yang ada di situ.
Itu solusi seperti itu, Pak.
Sudah berapa lama berlangsung pembelajaran dari rumah?
Sampai nanti ujian sekolah ini.
Sudah berapa lama berlangsung di wilayah Kabupaten Asmat?
Atau mungkin di sekolah Anda sendiri?
Semenjak mulai ini Pak, menyuapnya.
Isu nasional ini ya, COVID-19 ini, Pak.
Itu kita sudah mulai.
Terutama ini di Asmat ini ya.
Sudah mulai ibarat kata itu sudah tidak ada aktivitas lagi, Pak.
Untuk mencegah itu.
Jadi semenjak itu sudah, artinya sekolah sudah tidak ada lagi aktivitas gitu, Pak.
Oke, terakhir Pak Joni.
Apa yang Anda harapkan sebagai guru, sebagai
Tenaga pendidik begitu ya dalam kondisi seperti ini di Kabupaten Asmat.
Bagi pemerintah daerah setempat dalam kendala kendala seperti ini?
Harapannya saya justru kepada orang tua, Pak.
Orang tua sekarang harus proaktif ya.
Karena pendidikan itu tidak terlepas dari orang tua itu sendiri.
Dan lingkungan di keluarganya.
Jadi itu yang pertama.
Terus berikutnya dari pemerintah.
Pusat dan daerah.
Kita sama-sama lah.
Membangun untuk pendidikan di Asmat ini.
Terutama jalur komunikasi.
Kalau komunikasinya seperti ini terus.
Otomatis ya ke depan akan begini terus.
Dan dengan komunikasi itu sendiri, Pak.
Utamanya itu komunikasi lintas sekolah.
Terus lintas kabupaten, lintas desa.
Sejauh ini kan kita belum ada Pak yang secara umum gitu Pak.
Jadi harapannya saya sih.
Mengingat kasus seperti ini lagi.
Momen ke depan suatu saat ada lagi.
Setidaknya kita itu sudah mandiri gitu loh, Pak.
Jadi sudah dipersiapkan seharusnya begitu ya.
Sehingga tidak ada lagi kendala-kendala.
Mudah-mudahan kendala yang tadi Anda sampaikan ini.
Didengar dan segera dicarikan solusinya.
Karena penting juga ini soal pendidikan.
Bagi anak-anak yang ada di Kabupaten Asmat.
Terima kasih banyak Pak Joni Effendi.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.